Terkait hal ini, AR, karyawan hotel yang menjadi korban penganiayaan seorang pilot Lion Air.
Akhirnya melaporkan kasusnya ke Polrestabes Surabaya, Jawa Timur.
Korban penganiayaan yang videonya viral ini mendatangi sentra pelayanan kepolisian terpadu.
Atau SPK Polrestabes Surabaya.
Dengan didampingi teman dan general manager hotel tempat ia bekerja.
AR menjadi korban penganiayaan seorang pilot Lion Air melaporkan kasusnya ke Polrestabes Surabaya, Jawa Timur.
Ia mendatangi Sentra Pelayanan Kepolisian Terpadu atau SPKT Polrestabes Surabaya, Jawa Timur, Jumat malam.
Usai membuat laporan, AR mengaku telah memberikan seluruh informasi kepada pihak kepolisian.
AR menjelaskan kronologi penganiayaan yang dilakukan seorang pilot berinisial AG.
Seperti yang terlihat dalam video rekaman CCTV yang beredar di media sosial.
Hal serupa juga disampaikan oleh General Manager Lalisa Hotel yang menyerahkan seluruh perkara ini kepada pihak kepolisian.
Kasus penganiayaan terhadap AR yang merupakan karyawan di bagian housekeeping terjadi setelah sang pilot.
Merasa kecewa terhadap hasil laundry hotel yang dianggap kurang rapi.